Imbas naiknya harga BBM, sejumlah pengelola jasa tur dan travel di Bali turut menaikkan tarif penyewaan transportasi wisatawan untuk menutup biaya operasional.
Pengelola jasa agen perjalanan untuk wisata di Bali menaikkan tarif penyewaan kendaraan mulai dari 10 hingga 15%.
Hal ini terpaksa mereka lakukan agar bisa menutupi biaya operasional dan tidak mengalami kerugian yang lebih besar.
Untuk kendaraan jenis low MPV, harga yang diberikan kepada konsumen naik dari Rp575.000 menjadi Rp650.000 per 10 jamnya.
Sementara untuk high MPV dari Rp800.000 menjadi sekitar Rp900.000.
Pengelola jasa tur dan travel ini juga berharap agar pemerintah tetap memberikan kemudahan seperti subsidi bagi usaha jasa dan juga niaga.
Terlebih lagi sektor pariwisata baru saja bangkit.
Setelah dilanda pandemi.
Kami berharap bahwa dunia usaha, terutama pariwisata yang baru bangkit ini, pasti akan terdampak.
Tetapi bisa diminimalkan dampak dari kenaikan harga BBM ini.
Pasti akan menaikkan harga tarif sewa rata-rata dari sewa transport pelaku pariwisata.
Masalah kenaikan BBM sih.
Pastinya berimbas ke kenaikan tarif lah Om ya.
Jadi di sini kita dari teman-teman travel sudah mulai menerapkan untuk kenaikan tarif.